Seluruh anggota DPR RI periode 2014-2019 mendapatkan tunjangan senilai belasan juta rupiah.
Mereka yang tidak kembali menjabat di parlemen mendapatkan tunjangan pensiun seumur hidup.
Besaran tunjangan pensiun anggota DPR RI periode 2014-2019 berkisar 2,5 hingga 3,8 juta per bulan tergantung masa baktinya.
Rinciannya 3,02 juta rupiah untuk anggota yang merangkap ketua,
Juta rupiah bagi anggota DPR merangkap wakil ketua.
Adapun untuk anggota yang tidak merangkap jabatan menerima 2,52 juta rupiah per bulan.
Ketentuan ini diatur pada Undang-Undang Nomor 12 Tahun 1980 tentang Hak Keuangan Pimpinan atau Anggota Lembaga Tinggi Negara.
Fahri Hamzah, anggota yang juga pimpinan, turut menerima tunjangan pensiun seumur hidup.
Politisi asal Nusa Tenggara Barat ini menganggap tunjangan pensiun buat anggota DPR tidak tepat, namun ia mengaku tetap mensyukurinya.
Wajah lama yang kembali menduduki Parlemen Senayan, Masinton Pasaribu menegaskan dana pensiun merupakan suatu bentuk hadirnya negara.
Dalam mengapresiasi pengabdian pejabat lembaga tinggi negara.
Tapi politisi itu kan cuma 5 tahun, dipilih lagi 5 tahun.
Itu pun kalau mendapat mandat.
Nah, sehingga saya menganggap tidak seharusnya dapat, tetapi kan dikasih kecil kan.
Ya kan? Ya, apa namanya, buat politisi mungkin seperti tanda mata begitu.
Tidak ada masalah, mungkin that is Indonesian way begitu, cara orang Indonesia menghargai gitu.
Tentu kalau cukup nggak cukup itu kan relatif ya, tetapi kan begini.
Itu adalah bentuk dari apresiasi.
Negara sebagai bagian dari jaminan hari tua yang diberikan oleh negara terhadap aparatur negara maupun pejabat negara.
Yang sudah mengabdi dan bekerja untuk negara.